Dan kini kita menuju informasi tentang kasus Gatot Brajamusti.
Di mana Nadine Chandrawinata sudah selesai menjalani pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan kepemilikan senjata api Ketua Umum Parvi Gatot Brajamusti.
Dan dalam persidangan, Nadine mengaku tidak mengetahui soal senjata api yang diduga digunakan dalam film Azrax.
Yang turut ia bintangi bersama Gatot.
Senin siang sekitar pukul 2 lebih 5 menit,
Nadine Chandrawinata keluar meninggalkan ruang penyidik Subdit Resmob Polda Metro Jaya.
Mantan Putri Indonesia ini diperiksa selama 3 jam.
Sebagai saksi terkait kasus dugaan kepemilikan senjata api milik Ketua Umum Parvi Gatot Brajamusti.
Setidaknya ada 21 poin pertanyaan yang diajukan penyidik.
Salah satunya soal pemakaian senjata api dalam sejumlah adegan di film itu.
Karena memang kemarin pada saat dipanggil.
Saya berhalangan karena lagi menyelesaikan syuting Labuan Hati di Labuan Bajo.
Tadi pertanyaannya seputar film.
Memang keterlibatan saya di sini.
Karena saya sebagai pemain di film Azrax.
Yang mana di film ini yang lebih difokuskan kepada adanya senjata api atau tidak di dalam film ini.
Nah, di sini saya tidak ada adegan yang berbau senjata atau benda tajam.
Jadi saya tidak tahu menahu sebenarnya.
Selain Nadine, penyidik juga memeriksa Wahyono.
Sahabat Gatot Brajamusti.
Budi Tanjung, Jakarta.